Sejak diluncurkan oleh Dinas Perhubungan Surabaya,
Peminat bus sekolah gratis terus bertambah.
Para pelajar mengaku senang meski bus tidak dilengkapi dengan alat pendingin.
Tingginya minat siswa ini membuat Dishub berencana akan menambah jumlah bus.
Sejak pukul 5 pagi, sejumlah pelajar ini datang ke kantor Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Lokasi koridor utama bus sekolah di ujung selatan Surabaya.
Beberapa di antaranya juga menunggu di halte.
Empat unit bus sekolah yang sudah beroperasi sejak beberapa tahun lalu itu.
Sangat diminati siswa SD hingga SMA di Surabaya.
Terbukti, tempat duduk bus ini selalu penuh. Sekolahnya ini di mana?
Yang pertama, saya masih belum punya SIM.
Habis itu di sekolah ini sangat bantu.
Dan apa yang namanya pelajar pasti nggak punya uang.
Meski tak dilengkapi penyejuk udara, bus sekolah ini tetap menjadi pilihan siswa.
Karena bisa mengantar ke sekolah dengan tepat waktu dan gratis.
Keempat bus ini melalui empat rute, yakni bagian utara,
Selatan, barat, dan timur.
Di setiap wilayah hanya ada satu bus yang dioperasikan.
Beberapa sekolah memang sudah mengantisipasi dengan menyediakan.
Angkutan antar jemput sekolah.
Itu kami sangat apresiasi.
Namun pemerintah sebagai perangsang ya.
Dan kita juga mungkin banyak yang tidak mampu membayar untuk antar jemput.
Kita menyediakan secara gratis bis sekolah.
Tingginya minat siswa terhadap bus ini.
Membuat Dinas Perhubungan Kota Surabaya berencana menambah 2 unit bus tahun ini.
Apalagi, 4 unit bus sekolah tersebut juga telah berumur 13 tahun.
Odi Cornelia, Surabaya.